Banjir yang terjadi di Kalimantan adalah yang pertama dalam 50 tahun terakhir.
Meski banjir terjadi akibat curah hujan yang sangat deras.
Namun alih fungsi hutan kebijakan penataan ruang dan tata kelola air.
Juga dituduh menjadi penyebab utama banjir.
Untuk mengetahui perkembangan selengkapnya telah bergabung bersama kami peneliti Puslit Limnologi LIPI,
Ada Pak Iwan Setiawan, selamat siang Pak Iwan.
Pak Iwan, ini Pak Presiden Joko Widodo mengungkapkan sudah 50 tahun. Selamat siang, Pak.
Kalimantan tidak dilanda banjir besar.
Menurut Anda, mengapa banjir terjadi ini sekarang?
Apakah memang selain curah hujan yang cukup tinggi, ada faktor lain, Pak Iwan?
Baik, terima kasih. Memang menurut catatan hujannya juga cukup tinggi ya di hari-hari kemarin.
Ada catatan di tanggal 14 itu catatannya hampir 200.
200. Tapi kalau kita lihat hasil penelitian dari tim Papan juga terjadi alih fungsi lahan.
Yang menurut catatannya itu hampir 322 ribu hektar hutan yang beralih fungsi.
Kemudian juga secara das memang das di Kalimantan Selatan itu agak berbeda.
Karena di hulunya.
Agak curam juga di pegunungan-pegunungannya itu. Begitu, Pak.
Pak Iwan, saya konfirmasi apakah pernyataan ini senada dengan apa yang disampaikan oleh Walhi.
Mengutip dari pernyataan Pak Kisworo Dwi Cahyono yang menyatakan bahwa ada 814 lubang milik 157 perusahaan tambang batubara.
Ini yang menyebabkan adanya kendala dari alih fungsi hutan ini, Pak Iwan.
Baik, memang ada ini apa catatan.
Kami juga berdiskusi dengan para alumni yang di Pulau Landas.
Memang ada lahan bekas tambang yang belum direklamasi ya.
Jadi memang di bagian hulu-hulunya itu ada perubahan juga.
Tetapi bukan hanya tambang aja, perubahan ke areal perkebunan juga cukup tinggi.
Bisa Anda elaborasi lagi, perkebunan siapa ini Pak yang menyebabkan sehingga adanya faktor lingkungan atas banjir ini?
Saya menyitir dari apa yang dilakukan oleh LAPAN terkait analisis dari citra satelit.
Itu memang pertambahan luas area perkebunan itu cukup signifikan sekitar 219 ribu hektare.
Dan itu tapi kami belum bisa mengkonfirmasi apakah itu menjadi perkebunan A atau B.
Nah, itu yang belum.
Kami butuhkan data yang lebih detail tentunya.
Lebih detail lagi ke arah situ.
Ya, tapi kalau LIPI memandangnya ini sebagai kerusakan ekologi sehingga tidak ada resapan air di Kalimantan Selatan, Pak Iwan.
Ya, kalau begitu itunya apa, berubah apa, alih lahannya berubah dari hutan menjadi non hutan.
Tentunya secara proses infiltrasi hidrologi juga akan berubah juga, akan terganggu juga tentunya.
Baik, faktor yang paling besar juga adalah fenomena La Nina.
Kita tahu bahwa ini sampai dengan bulan Februari prediksi dari BMKG.
Apakah ini juga menjadi faktor utama bagi terjadinya banjir ini, Pak, di Kalimantan Selatan?
Baik, seperti yang disebutkan di depan, saya sebutkan tanggal 14 Januari itu.
Hujannya sampai 249 di stasiun meteorologi Samsudin Nur ya.
Nah, itu dari tanggal 10 juga udah 125.
Jadi di hari-hari 6 hari ke belakang sebelum banjir.
Memang hujannya sangat tinggi sekali, sangat deras sekali.
Dan itu memang menjadi penyebab utama tentunya dari kejadian banjir ini.
Kalau dari teman-teman BMKG sudah tahu informasi ini atau prediksi ada curah hujan yang cukup tinggi.
Mitigasi bencana sebaiknya seperti apa yang akan dilakukan sebenarnya di Kalimantan Selatan, Pak Iwan?
Memang masyarakat perlu warning, early warning.
Sistem terkait bencana banjir ini.
Tetapi mungkin karena Kalimantan Selatan ini sudah lama sekali kejadian banjirnya ya.
Terakhir 2004, kemudian sebelumnya tahun 1956 ya.
Nah, mungkin mereka perlu diberikan penyuluhan lagi.
Juga mulai sistem peringatan dini yang lebih langsung ke masyarakat.
Sehingga bila ada tanda-tanda akan.
Terjadi kejadian hujan lagi, tentunya masyarakat bisa dikasih warning.
Kemudian yang kedua, tentunya penggunaan lahan yang sekarang sudah beralih fungsi ini tentunya harus kita perbaiki.
Nah, itu seharusnya melibatkan stakeholder setempat.
Dengan melibatkan juga para praktisi-praktisi peneliti.
Dan tentunya pengelola das di setempat.
Berikan masukan dan itu harus dilaksanakan gitu ya.
Ya, mengutip juga dari tim.
Tanggap Darurat 8, Pak Iwan, yang menyatakan bahwa adanya
Terkait dengan berkurangnya hutan primer dan juga sekunder dalam 10 tahun terakhir.
Menjadi penyebab banjir ini, Pak Iwan?
Sepakat dengan itu, Pak Iwan?
Ya, saya sepakat.
Saya jelaskan tadi salah satunya dari alih fungsi lahan.
Seperti yang dilakukan penelitian oleh lapangan tersebut.
Bagaimana sebenarnya kebijakan penataan ruang dan tata kelola air di Kalimantan Selatan?
Nah, sebenarnya kebijakan-kebijakan itu tertuang di tata ruang.
Tetapi mungkin ke depan kita harus memasukkan.
Scientific base kepada penataan ruang ini.
Sehingga penataan ruang yang terjadi itu bisa kita hitung dulu.
Penataan ini akan mengakibatkan bencana atau tidak.
Nah, itu mungkin dengan membagi ruang-ruang di
Suatu provinsi dengan unit-unit das.
Sehingga kita bisa lihat subdas-subdas mana yang mengakibatkan potensi bencananya seperti apa.
Nah, itu bisa dikaji.
Tentunya itu bisa melibatkan peneliti-peneliti.
Misalnya pemodelan hidrologi atau pengolahan das.
Kemudian dan itu dimasukkan ke penataan ruang untuk ke masa depan.
karena penataan ruang masa depan kan tiga puluh tahun ke dua puluh lima tahun atau tiga puluh tahun ke depan
25 tahun atau 30 tahun ke depan. Nah, itu yang
Harusnya menjadi dasar dalam penataan ruang di suatu wilayah.
Baik Pak Iwan, apakah perlu dibentuk tim satuan tugas agar bisa mengkaji lebih dalam
Agar ke depannya penata ruang dan tata kelola air di Kalimantan Selatan ini bisa berjalan dengan efektif, Pak Iwan?
Saya pikir lembaga yang sekarang sudah banyak.
Cuman integrasi di antaranya aja yang masih kurang.
Misalnya di setiap wilayah itu sudah ada pengelola das.
Kemudian ada dari PU juga Badan Wilayah Sungai.
Nah, itu mungkin para badan itu harus saling mengisi dengan praktisi dan peneliti yang akan memberikan masukan tentunya untuk memperbaiki lingkungan yang sudah ada sekarang ini.
Baik, ke depannya apa himbauan Anda kepada warga masyarakat tidak hanya di Kalimantan Selatan,
Juga yang ada di seluruh Indonesia agar mitigasi bencana dipersiapkan tidak terulang kembali banjir besar yang terjadi di tanah air ini.
Karena faktor dari.
Kerusakan lingkungan yang menjadi penyebab berikutnya setelah curah hujan yang cukup tinggi, Pak Iwan?
Pertama tentunya yang melihat keadaan sekarang, masyarakat di daerah-daerah yang bertempat tinggal di wilayah potensi bencana yang sangat tinggi.
Seperti bencana hidroklimatologi kan seperti banjir, banjir bandang, kemudian longsor juga.
Nah, di bulan-bulan ini mungkin harus memperhatikan arahan dari Badan Penanggulangan.
Bencana daerah setempat karena mereka yang tahu.
Begitu ada tanda-tanda bencana itu akan terjadi, tentunya lebih baik untuk mengungsi ke tempat lebih aman yang sudah diperhitungkan oleh Badan Penanggulangan Bencana Daerah tadi.
Kemudian ke depan itu penataan tadi yang saya tekankan, penataan ruang itu tentunya harus lebih baik lagi.
Terutama dalam menjaga wilayah-wilayah yang.
Potensi bencananya sangat tinggi.
Karena Indonesia kan kita tahu wilayahnya sangat tinggi dan rentan terhadap bencana.
Baik, kita harapkan memang BPBD dan juga sejumlah pihak ini bekerja sama agar warning system atau rambu-rambu kepada warga masyarakat bisa diperingatkan.
Mitigasi bencana bisa berjalan dengan efektif di masing-masing daerah.
Terima kasih atas informasinya Pak Iwan Setiawan, peneliti Puslit Limnologi dari LIPI. Selamat siang Pak Iwan.